Polresta Malang Kota menangkap kurir narkoba yang menyamar menjadi pemudik.
Pelaku membawa 42 kg ganja di dalam sebuah koper besar berwarna coklat.
Pelaku ditangkap di pintu keluar tol Warung Gunung, Surabaya saat menumpang bus Trans Sumatera.
Dalam 2 bulan terakhir, pelaku telah 3 kali membawa ganja kering dari Aceh dengan total berat 114 kg.
Pelaku mengaku sengaja memanfaatkan momen mudik Lebaran untuk melancarkan aksinya dan mengelabui petugas.
Di pintu keluar tol Warugunung, Kecamatan Karangpilang, Kota Surabaya.
Adapun tersangka dengan inisial MS.
Usia 27 tahun, karyawan swasta, kewarganegaraan Indonesia.
Dengan barang bukti satu buah koper warna coklat tua berisi 8 bungkus besar lakban warna coklat yang ada di depan kita sekalian.
Dengan berat total lebih kurang 42 kg beserta bungkusnya.